CNN Indonesia Breaking News. Saat ini ada satu rombongan yang paling depan, rombongan komando ini, yang tadi paling depan melakukan orasi untuk menenangkan massa yang ada di sini, sudah beranjak keluar dari lokasi.
Demo. Buka jalan, buka jalan, woi. Dan Di sini di trotoar depan seberang gedung RI. Buka jalan. Saat ini situasi begitu ramai.
Ada jalur evakuasi yang mereka buat sendiri, jalur evakuasi untuk menyelamatkan korban yang pingsan saat berdesak-desakan tadi keluar dari area demonstrasi.
Alvito. Iya, Anda katakan bahwa mobil komando masih ada di lokasi.
Dan sedianya berdasarkan aturan yang ada, jika memang ada niatan demo berakhir dengan demo berjalan damai dan harusnya berakhir damai, seharusnya mereka sudah meninggalkan tempat ini.
Sebenarnya apa yang masih dilakukan?
Atau saya tidak terlalu mendengar suara Anda. Oke.
Yang pertama tadi ketika orasi dari para ulama-ulama ini, mereka juga cukup berhati-hati untuk menjaga perkataan dan mencoba untuk menenangkan.
Masa yang sudah hadir untuk melaksanakan unjuk rasa di sini.
Dan yang kedua adalah tentang pesan dari Habib Rizik Sihab yang mengatakan saat orasi berkali-kali bahwa jika tuntutan mereka tidak terpenuhi maka mereka akan menunggu hingga esok hari.
Dan tadi ultimatum dari polisi juga menyebutkan bahwa demonstrasi akan selesai pada pukul 6.
Meskipun saat ini sudah lewat 2 jam.
Dari ultimatum polisi awalnya, tetapi ultimatum ini tidak terlalu digubris oleh para pendemo.
Memang unjuk rasa ini sejak siang tadi hingga malam tadi atau sekitar 2 jam yang lalu, saya bisa gambarkan di sini berlangsung secara aman dan dapat terkendali.
Tetapi hingga saat ini sebenarnya tidak ada perlawanan dari para pendemo.
Terhadap polisi yang menembakkan gas air mata ke arah para pendemo.
Dan memang mobil komando masih ada di depan sana.
Mobil komando ini berisi para ulama termasuk Habib Rizik Sihab dan juga beberapa tokoh masyarakat lainnya.
Tadi kita juga mendengar beberapa orasi dari, kita sebut mulai dari Ratna Sarumpaet, mulai Rachmawati Soekarno Putri juga hadir di sini.
Dan beberapa ulama besar lainnya juga.
Hadir untuk memberikan orasi dan juga penyegaran bagi para pendemo agar tidak melakukan aksi represif terhadap polisi.
Dan walaupun situasi sedikit tidak terkendali, saya bisa katakan sedikit tidak terkendali karena para pendemo ini jumlahnya banyak.
Saya bisa gambarkan sejak siang tadi hingga saat ini jumlahnya sekitar 50.000 orang.
Yang berkumpul mulai dari istana hingga Bundaran HI sampai dengan saat ini.
Jumlah begitu sangat sulit untuk dibubarkan meskipun dengan himbauan dari para ulama.
Mengapa saya bilang sulit? Karena kesulitan ini diakibatkan karena terlalu banyak friksi yang ada di sini.
Ada banyak kelompok yang hadir dalam demonstrasi hari ini.
Saya bisa sebutkan demonstrasi.
Ini terdiri dari lebih dari 20 kelompok.
Ini satu ambulans baru saja lewat.
Yang saya lihat tidak ada korban yang berbaring di dalamnya.
Ini sebagai mobil pembuka jalan untuk mobil komando di belakang sana.
Jaraknya sekitar 300 meter dari tempat saya berdiri.
Yang saya lihat di sini bukan saja.
Laki-laki, tetapi Tembakan dimulai dari perempuan, anak-anak juga hadir dalam demonstrasi ini.
Satu mobil lagi sudah lewat.
Ini termasuk salah satu rombongan komando yang tadi berorasi di depan sana.
Tepatnya di depan Istana Negara.
Kali ini adalah situasi, sekali lagi saya bisa bilang.
Dapat dikendalikan sedikit walaupun.
Tadi mereka bilang.
Unjuk rasa ini akan berlangsung dengan damai, tetapi.
Mengingat banyaknya orang yang ada di sini dan konsentrasi terpecah.
Mereka juga pada akhirnya tidak.
Bekerja sebagai kelompok lagi.
Inilah situasi yang.
Dapat tergambarkan hingga malam ini.
Masyarakat yang ikut unjuk rasa.
Belum berkurang jumlahnya.
Kalau saya bisa memperhitungkan.
Garis di depan saya ini sekitar 20 meter.
Ini masih belum berkurang sama sekali.
Belum mundur sama sekali.
Walaupun ada sebagian kecil yang sudah meninggalkan tempat.

belum mundur sama sekali

tempat menunjuk rasa mereka
sejak siang tadi
Salat Jumat.
Mereka berkumpul di Istiqlal.
Melakukan aksi jalan kaki.
Menuju Istana Negara melewati Jalan Merdeka Barat.
Bukan satu-satunya jalur yang
Dianggap sebagai jalur jalan kaki, opsi jalan kaki untuk mereka.
Setidaknya ada jalur-jalur lain tempat mereka berkumpul.
Sampai dengan sore tadi ketika kita melihat bersama.
Salat asar dilakukan bersama antara para pendemo dan juga.
Polisi yang hadir di sana.
Ini mencerminkan adanya.
Suasana atau situasi.
Yang bisa dikendalikan.
Tetapi ketika jam mulai bergulir, ketika sudah
Hasil pertemuan dari perwakilan pendemo ini.
Di situlah konsentrasi juga mulai terpecah.
Meskipun dalam satu jam.
Sekitar pukul 6 setelah salat maghrib.
Para ulama dan juga.
Tokoh masyarakat coba menenangkan massa yang ada di sini.
Sampai saat ini saya masih bisa mendengarkan suara.
Tembakan gas air mata.
Yang selama beberapa kali ini.
Mengarah ke arah para pendemo.
Asap masih terlihat.
Asap masih terlihat dari.
Tembakan gas air mata di sana.
Ini satu mobil komando lagi.
Termasuk iring-iringan mobil komando.
Sudah mundur dari.
Meskipun sudah ditembak.
Ditembakkan gas air mata.
Atau masyarakat yang ikut.
Masih belum beranjak.
Tepatnya di Jalan Merdeka Barat ini.
Kalau bisa saya gambarkan.
Ada ribuan orang.
Yang masih bertahan di sini.
Dan butuh waktu untuk bisa beranjak dari tempat demo karena kerumunan orang yang ada di sini begitu banyak.
Sekali lagi saya bisa katakan tidak ada aksi perlawanan dari massa pendemo yang ada di sini.
Komitmen bersama dari para pendemo bersama dengan ulama mereka, termasuk dengan pemerintah, bahwa demo tanggal 4 kali ini berjalan dengan damai, walaupun ada beberapa catatan.
Baik, Vano, Anda mendengar suara saya?
Ya, saya masih mendengar suara Anda, Alvito.
Baik, itu gambar yang kita saksikan tadi adalah gambar lempar-lemparan dan.
Ada sejumlah insiden ternyata jika kita mengutip dari detik.com, adanya sekelompok massa, sekelompok orang yang berasal dari satu elemen tertentu dan ini harus dikonfirmasi.
Yang kemudian melempari polisi dengan botol air minum.
Kemudian dilanjutkan dengan lemparan kayu dan batu sehingga menimbulkan 3 korban luka dari pihak kepolisian.
Dan untuk botol air minum saya sempat mendengar ya, tetapi ini kejadian sore tadi sebelum azan maghrib tadi berlangsung.
Sementara jika ada pelemparan kayu tadi, yang saya lihat ada beberapa orang berjalan dari arah Thamrin menuju Jalan Medan Merdeka Barat membawa kayu untuk menuju ke depan tempat mereka.
Rasa. Dan sebentar, Pak.
Kamu yang pilih lagi.
Pak, sebentar, Pak.
Itu tadi barusan saya bisa gambarkan keadaan para pendemo yang datang.
tega bela etis ya
Tega bela etnis ya. Pak Jokowi.
Baik, baik. Kita akan coba menghubungi Vano kembali, tapi yang Anda saksikan ini adalah gambar di mana aksi masih berlangsung di depan.
Istana Merdeka.
Di Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan kita saksikan bersama gambar yang Anda saksikan ini di layar kaca, di mana lemparan gas air mata meruap di beberapa tempat.
Asap menutupi permukaan udara di sejumlah tempat juga, dan di tempat itu kemudian massa terlihat bubar.
Ada upaya melakukan pelemparan.
Sekarang kalau kita lihat waktu pukul 20 waktu Indonesia Barat.
2 jam setelah masa yang seharusnya dipakai efektif oleh demonstran melaksanakan aksinya pukul.

Lewat batas waktu dan mereka masih berada di depan Istana Merdeka.
Memang berdasarkan pantauan ada beberapa insiden, ada aksi saling dorong, ada aksi pelemparan.
Dan yang paling penting sesungguhnya adalah massa yang tetap ngotot berada di lokasi untuk melaksanakan aksinya.
Padahal berdasarkan aturan perundangan, 2 jam lewat sudah batas mereka melaksanakan unjuk rasa.
Dan karena itu penting untuk aparat melaksanakan langkah-langkah yang harus ditempuh.
Untuk membubarkan massa.
Indonesia Breaking News.